Mak, Barnas teh punya saudara.
Punya kakak perempuan, tapi meninggal waktu kecil.
Ibunya Barnas masih sepupuan sama Eros.
Jadi kalau dihitung-hitung kamu teh masih cucunya Eros.
Ramadan itu adalah bulan untuk meningkatkan ibadah.
Di bulan Ramadan jam kerja kita berkurang.
Biasanya jam 8 pagi kita berangkat.
Di siang hari. Biasanya mah kita sholat zuhur 15 menit.
Di bulan Ramadan karena kita puasa.
Kita sudah duduk-duduk istirahat di masjid jam 11.
Selesai sholat zuhur, rebah-rebahan sampai jam 2.
Mestinya di bulan Ramadan produktivitas kita bertambah.
Karena bekerja itu juga ibadah.
Tapi kenyataannya yang bertambah di bulan Ramadan itu adalah jam istirahat kita.
Ramadan bukan menjadi alasan untuk makin giat.
Tapi Ramadan adalah alasan untuk bermalas-malasan.
Iya, iya, Ustaz.
Tidak pernah tidak.
Kalau puasa dilalui dengan bermalas-malasan, di mana letak ujiannya?
Makanya itu Kusoy itu.
Makanya jangan sok tahu.
Ketika Ramadan berakhir.
Kita tidak terlahir lagi.
Menjadi manusia yang lebih baik.
Menjadi manusia yang lebih taat, lebih rajin, dan lebih produktif.
Mendingan kamu aja Kusoy.
Iya, Pak Ustadz.
mbak oyi yang kecil lah
Akbar. Hah? Motor saya?
Hah? Motor saya?
Motor saya dicuri orang.
Motor saya dicuri orang.
Motor saya dicuri orang, tolong.
Motor saya dicuri orang! Tolong! Tolong! Motor saya dicuri orang! Tolong!
Apalagi itu si Idoi.
Kamu ini gimana sih? Motornya sama Aceng.
Berarti motor saya nggak hilang ya, Kum? Enggak. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Makasih.
Kum ya. Alhamdulillah. Kamu tunggu di sininya, biar saya jemput Jeniper. Iya, Kum. Alhamdulillah.
Kamu tunggu sini, Doi. Kan tadi saya bilangnya begitu. Iya, Kum.
Maksudnya duduk, Doi. Iya, Kum, makasih ya, Kum.
Sebenarnya lupa, ntar aku marah.
Diminum atuh, Ce.
Kenapa baru sekarang tinggal di sini?
Ice kan sekolah, Mang. Eh, maksudnya Kang. Ya jangan panggil Mang atuh, tua banget.
Panggil Kang aja. Tadi kok tiba-tiba aja panggil Mang, tadi tadi pakai panggilnya Kang.
Ya belum atuh cantik, akang teh masih muda. Cek, kenapa gitu? Nggak sekolah lagi?
Capek, Kang. Pusing, males belajar. Oh gitu. Emang umurnya Ici teh berapa?
Masih muda atuh nya. Oh. Nggak jauh-jauh beda sama Kang Aceng dong kalau gitu.
Berapa? Sekarang? Ya, masih 20-an lah, belum nyampe 30-an. Beda-beda tipis kita.
Makanya panggilnya Kang aja, biar lebih dekat gitu kelihatannya. Iya, Kang.
Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam.
Cucu boleh nanya nggak? Nanya.
Pak.
Cucu teh gak tahu apa-apa tentang.
Kayu nggak ada.
Yang sehebat papamu.
Barnas aja, Mak.
Pasti sekarang dia udah hebat.
Barnas teh punya saudara.
Masih sepupuan sama Eros.
Kamu teh masih cucunya Eros.
Namanya hidup di desa.
Kamu tahulah.
Semua orang teh saudara.
Coba kamu tanya sama Kemet.
Dia pasti tahu lebih banyak tentang Barnas daripada emak.
Edward belum pulang, Mak.
Iya, belum.
Udah tuh kalau gitu cucu pamit ya, Mak.
Udah punya pacar?
Gak boleh sama nenek.
Kenapa nggak boleh?
Kan umurnya udah 17.
Iya sih ya, Kang ya.
Nih ya, teman-teman Ica tuh umur 15.
Udah punya pacar semua, Kang.
Iya tuh, 15 aja udah pacaran.
Masa 17
Makanya buru-buru atau punya pacar.
Nanti keburu tua nggak laku loh.
Gitu ya, Kang.

Ya?
Pak, duluan ya. Ya.
Ya ampun, si Aceng mah biasa, Mak.
Jam segini paling juga sama cewek-cewek.
Ya si Aceng mah bisa sama siapa aja.
Kayak nggak tahu Aceng aja.
Pokoknya kalau si Aceng sama cewek.
Mak juga kalau dikasih tau nggak percaya sih.
Gimana mau percaya?
Kamu juga banyak bohongnya.
Mak, saya kasih tau aja ya.
Sekarang teh Aceng lagi sama cewek baru, Mak.